Di usianya yang ke-17, Transmedia Jawa Timur semakin mendapat banyak dukungan dari pemirsa.
Tidak hanya memberi tontonan yang mendidik, Transmedia juga diharapkan menjadi trendsetter TV nasional.
Senin siang, Transmedia merayakan ulang tahunnya dengan menggelar open house.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Dukungan dari berbagai kalangan masyarakat terus berdatangan dalam ramah tamah perayaan hari ulang tahun Transmedia ke-17.
Di kantor Biro Transmedia Jawa Timur di Jalan Yosudarso, Surabaya, Senin pagi.
Meski digelar sederhana, acara ramah tamah yang mengundang berbagai instansi dan rekanan.
Meriah. Mereka hadir dengan membawa berbagai ucapan selamat serta apresiasi agar Transmedia menjadi televisi kebanggaan warga Jawa Timur.
Dan berjalan sebagai fungsinya mencerdaskan bangsa.
Transmedia adalah media yang besar dan tidak terasa sudah 17 tahun mendampingi kita bersama-sama memberikan informasi yang edukatif.
Kepada masyarakat khususnya yang ada di kota besar Surabaya.
Di sisi lain, ruang penyiaran Transmedia.
Juga mendapat kepercayaan Komisi Penyiaran Indonesia Jawa Timur. Tidak hanya sebagai tempat hiburan.
Tapi juga memberi wawasan luas bagi warga Jawa Timur.
Kami melihat program-program dari Transmedia secara umum sudah memenuhi ketentuan itu.
Hanya saja memang ada beberapa yang perlu digeser terus untuk masuk ke jam-jam yang produktif.
Supaya masyarakat di Jawa Timur juga bisa menikmati tayangan-tayangan yang berkualitas dari Transmedia itu.
Berbagai program Transmedia akan terus hadir untuk menemani masyarakat.
Jawa Timur, baik sebagai tontonan, hiburan, dan edukasi untuk masa-masa mendatang.
Selamat ulang tahun Transmedia.
Ardia Putri, Surabaya.